Salah satu pompa air yang disiagakan adalah pompa air yang ada di Waduk Pluit.
Berbatasan langsung dengan Pantai Mutiara di Jakarta Utara.
Waduk Pluit dialiri 13 sungai yang nantinya mengarah ke laut.
Seperti Kali Krukut, Kali Ciliwung, dan Kali Sunter.
Jadi di Jakarta Utara itu kita tersebar di 47 titik lokasi.
Jadi kita punya 47 bangunan rumah pompa dengan total jumlah unitnya itu 133 unit pompa stasioner.
Nah, itu total 133 unit itu total kapasitasnya sekitar 250 kubik per detik, Pak.
Ya, ditambah dengan
Emang itu jantungnya Jakarta sih Pak Waduk Pluit.
Dalam tiga stasiun terdapat 10 pompa yang bisa menyedot air sebesar 50.000 liter per detik.
Setiap harinya, debit air di Waduk Pluit terus dipertahankan di posisi siaga 4.
Dengan batasan air di angka minus 190 dan berada di zona hijau.
Nah, pemirsa, ini adalah salah satu
Tahapan di mana pompa sedang dilakukan pengecekan setiap tahunnya untuk mengantisipasi hal-hal yang tidak diinginkan.
Terutama pada saat musim hujan atau banjir.
Nah, nantinya pompa ini jika sudah diperbaiki, kemudian juga sudah dicek kembali kegunaannya.
Ini bisa mengalirkan atau memompa menyedot air sebanyak 5.000 liter per detiknya untuk dialirkan ke laut di wilayah Jakarta Utara.
setiap tahun pengecekan dan perbaikan terus dilakukan
Setiap tahun, pengecekan dan perbaikan terus dilakukan.
Agar pompa air bisa beroperasi dengan maksimal mengalirkan air ke laut.
Ada tiga sistem pencegahan banjir yang dilakukan Dinas Sumber Daya Air DKI Jakarta.
Sistem float inilah yang digunakan di waduk-waduk DKI Jakarta.
Air ditampung dan dialirkan ke laut menggunakan pompa air.
Secara SOP kita nggak membedakan, karena memang standar operasi kita.
Mempertahankan di minus 190.
Di musim kemarau, Waduk Pluit itu tetap ada penambahan debit air karena Waduk Pluit dialiri 13 aliran sungai.
Jadi mungkin warga Jakarta dalam sehari-hari memakai air semua buang ke sungai ya, mengalirnya.
Jadi aliran sungai itu mengalir ke waduk.
Jadi tanpa ada kiriman air dari Bogor atau tanpa ada hujan, Waduk Pluit debit akan bertambah terus.
Itulah kenapa di pompa fluid itu 24 jam selalu beroperasi.
Hanya disesuaikan saja operasi pompanya itu berapa unit.
Biasa satu, dua kalau dalam keadaan kemarau.
Tapi dalam keadaan hujan kita sesuaikan kembali.
Tindakan pencegahan memang harus dilakukan agar banjir yang selalu menjadi masalah utama Jakarta setidaknya bisa dikurangi dampaknya.